Aida, udah. Udah, kamu jangan nangis terus ya. Mendingan dokter jangan di sini. Mendingan dokter kasih tahu Om Surya dan Tante Nena kalau saya
Nggak mau jadi anaknya orang lain selain anaknya ibu saya sendiri, dokter.
Ini semua bikin saya bingung. Aida, kamu harus sadar. Ya, seperti putri kandung ibu sendiri. Iya. Nggak tahu kenapa perasaan saya terhadap Aida begitu kuat.
Saya sayang sekali sama Aida. Sampai akhirnya suatu saat saya menemukan kenyataan.
Kalau waktu Aida bayi.
Dia dibungkus dengan kain yang sangat mirip.
Dengan milik bayi saya ketika diculik.
Sejak saat itu,
Saya yakin kalau Aida adalah putri saya yang hilang.
Jadi selama ini kamu mengira
Kalau Aida itu adalah putri Kak Mita.
Aku juga suka merasa seperti itu, Nena.
Aku merasa kalau.
Kalau Aida itu adalah putri kandungku yang hilang.
Putri kita, Nena.
Mas juga merasakan hal yang sama.
Dan perasaan ini bukan hanya sekali dua kali.
Tapi berulang kali.
Dan aku yakin.
Kalau Aida itu adalah putri kita yang hilang.
Anak kita, Nena.
Kenapa sih nggak ada yang ngerti?
Aida hanya mau jadi anak kandungnya Ibu Lila.
Ibu kandungnya Aida.
aku juga suka merasa seperti itu nena
Aku.
kalau aida itu adalah putri kita yang hilang
Lena.
Aku merasa kalau.
Kalau Aida itu adalah putri kandungku yang hilang.
Dan aku yakin.
Kalau Aida itu adalah putri kita yang hilang.
Anak kita, Nena.
Aida, udah.
Kamu jangan nangis terus ya.
Mendingan dokter jangan di sini.
Mendingan dokter kasih tahu Om Surya dan Tante Nena.
Kalau saya nggak mau jadi anaknya orang lain.
Selain anaknya ibu saya sendiri, dokter.
Ini semua bikin saya bingung.
Kamu harus sadar.
Sikap mereka seperti itu karena mereka sayang sama kamu.
Mereka berdua kehilangan putri mereka sejak bayi.
Kamu bisa bayangkan bagaimana sedihnya mereka, kan?
Dan begitu melihat kamu.
Gadis yang cantik, yang baik.
Mungkin kalau putri mereka itu sudah besar.
Sudah seusia kamu sekarang.
Jadi mereka menganggap kalau kamu ini putri mereka yang hilang.
Tadi dokter bilang.
Gadis yang cantik dan yang baik.
Makanya gadis yang cantik itu nggak boleh sering-sering nangis, Aida.
Tapi kan saya nggak cantik, dokter.
Saya nggak cantik kayak Tante Nena.
Saya belum selesai bicara, Aida.
Kamu harus sadar kamu cantik.
Kamu sedikit lebih cantik dari si Iyem pembantu sebelah.
Tuh, kamu harus sering senyum.
Jangan nangis supaya aura kecantikan kamu lebih keluar.
Kamu dari mana?
Dan Pak Umar juga golongan darahnya O.
Begitu juga aku.
Berarti aku adalah anak mereka.
Ibu ikut aku sekarang.
Aku mau periksa darah ibu sama atau enggak sama.
Sampai aku tes darah sekarang.
Udah pasti ketahuan kalau golongan darahku sama Aksan beda.
aksan ibu nggak mau
Sakit.
Kenapa sih kamu masih meragukan ibu sebagai ibu kamu?
Ibu ini ibu kamu, San.
Tega ya kamu, San.
Kamu bisa bayangin nggak perasaan ibu?
Bagaimana seorang ibu diragukan sama anaknya sendiri?
Bu, maksud aku bukan seperti itu.
Bu, aku cuma mau periksa darah ibu sama atau enggak dengan aku.
Kalau memang sama, kenapa ibu harus takut?
Kenapa ibu harus nggak mau?
Aku harus ngilangin keraguan-keraguan aku, Bu.
Aksan, ibu nggak mau. Ibu.
Ibu tunggu.
ibu ibu tunggu
Ibu tahu sesuatu kan, Bu, tentang saya?
Ibu tolong jawab yang jujur.
Apa betul saya pernah tertukar dengan bayi yang lain?
Ibu jawab yang jujur, Bu.
Aksan, udah dong.
Kamu jangan maksa orang untuk mengatakan sesuatu yang nggak ada.
Ada, Bu.
Ibu tolong, Bu.
Waktu Pak Firman mau memukul saya, Ibu sendiri yang bilang.
Pak Firman, jangan pukul anakmu.
Itu kan yang ibu bilang.
Maksudnya itu apa, Bu?
Jangan, jangan pukul anakmu, Mas.
Istighfar, Man, jangan, Man.
Jangan bunuh anakku.
Saya kan sudah bilang, saya tuh salah bicara.
Saya mau buru-buru.
Pokoknya ibu nggak mau.
Dan kenapa kelihatannya cemas seperti itu?
Aku yakin ibu itu tahu sesuatu.
Udah dong, Ibu jangan marah.
Aksan! Ibu
Benar kecewa.
Ibu sakit hati.
Ngapain tadi kamu nyuruh ibu bidan itu ngomong yang sebenarnya?
Memangnya menurut kamu apa yang sebenarnya?
Hah? Apa yang sebenarnya?
Aku
Kasih tahu sama ibu.
Kamu itu anak ibu.
Kamu anak ibu, titik, itu yang sebenarnya.
Kalau kamu masih nggak percaya, itu tandanya kamu sudah nyakitin ibu.
Ibu kan udah bilang sama kamu.
Golongan darah ibu itu O, sama kayak kamu. Ngapain pakai tes darah segala?
Ibu, Ibu denger aku dulu dong.
Gak pernah aku mau nyakitin ibu, gak pernah.
Aku cuma pengen ibu ngomong yang sejujurnya.
Apa betul aku ini anak ibu?
Kalau memang betul, Bu.
Aku bahagia, aku senang.
Tapi kalau bukan, aku juga pengen ketemu sama orang.